Komisi Pemberantasan Korupsi menahan 11 mantan anggota DPRD Sumatera Utara.
Tersangka dalam kasus suap APBD mantan Gubernur Sumatera Utara Gatot Pujo Nugroho.
KPK memastikan semua tersangka sudah menjalani rapid test sebelum mulai ditahan.
Ke-11 tersangka diangkut dengan tiga mobil tahanan menuju dua rutan berbeda.
Enam tersangka ditahan di rutan cabang KPK pada Gedung Merah Putih.
Dan 5 lainnya di Rutan Cabang KPK Pomdam Jaya Guntur.
KPK pada 30 Januari lalu telah menetapkan 14 tersangka baru dalam kasus ini.
Mereka merupakan mantan anggota DPRD Sumatera Utara periode 2009-2014 dan periode 2014.
KPK menduga 14 ex anggota DPRD Sumut itu turut menerima suap dari mantan Gubernur Gatot Pujo Nugroho.
Terkait persetujuan laporan pertanggungjawaban pemerintah Sumatera Utara.
Sampai 2014, persetujuan perubahan APBD.
Sumut 2013 dan 2014.
Pengesahan APBD Sumut 2013 dan 2014.
Serta menolak menggunakan hak interpelasi DPRD Sumut pada 2015.
Total sudah lebih dari 60 ex anggota DPRD Sumatera Utara yang ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus ini.
Jadi prosedurnya sebagaimana diketahui harus dirapid test dulu.
Kalau ternyata reaktif, baru kemudian di swab.
Positif misalnya, baru kemudian kita tindak lanjuti ke mekanisme ataupun penanganan secara kesehatan.
Karena ternyata dari 11 yang kami tahan pada malam hari ini.
Hasil rapid testnya tidak ada reaktif, maka kemudian kami lakukan penahanan.